siapa yang ngerjain
Kamu yang ngerjain semua.
Dengerin saya, Arman.
Saya akan memberikan obat.
Supaya kamu tidak tergantungan.
Dengan barang haram itu, Arman.
Kenapa si Arman bikin malu keluarga?
Wah, saya pengen anak saya sembuh.
Saya nggak peduli orang lain.
Tidak, panggil dokter.
obatinya di rumah
Boleh tolong ya?
Aku bareng Riri aja ya, Ma.
Kamu ini kan baru aja boleh keluar dari rumah sakit.
Masa mau langsung pergi-pergi lagi?
Mama mau aku sembuhkan.
Aku tuh sama Riri rencana kita mau keliling ke rumah sakit.
Kita datengin satu-satu.
Kita mau cari pengobatan yang terbaik di sini.
Untuk apa sih?
Kamu masih muter-muter lagi cari-cari tempat pengobatan.
Udahlah, kamu nurut aja sama mama.
Berangkat ke Amerika itu udah jalan keluar yang paling benar.
Di sana ada tempat pengobatan yang terbaik untuk penyakit kamu.
Kenapa rencana aku seperti ini?
Karena supaya aku tetap di sini nggak tinggalin Riri.
Lagi pula kalau di sini kan pasti lebih murah pengobatannya.
Makasih ya, Ma.
Duluan ya, Tante.
Aku.
ya dulu nanti saatnya kamu jalan moreco
Aku

Iya benar. Eh, bentar ya, ada telepon masuk. Halo, Ren? Halo, Ri. Gimana?
Ya ampun, beberapa hari ini aku sibuk banget. Itu
Kapan dikumpulinnya? Lah, kan dikumpulinnya besok, Ri.
Dan aku gak punya tengkorak untuk dipelajari.
Kuliahnya jadi terbengkalai gara-gara ngurusin gua.
Kamu kan udah baik sama aku.
Udah sering nungguin aku di rumah sakit.
Sekarang gantian ya.
Aku akan bikinin tugas anatomi buat kamu.
Aku bantu kamu deh.
Aku ngerti maksud kamu baik.
Tapi kan kamu gak bisa bantu aku.
Maksud aku kamu nggak ngerti apa-apa tentang kedokteran kan?
Jadi kamu ngeremehin aku?
Karena aku penyakitan, terus kamu pikir aku gak pernah kuliah.
Ri, aku itu dulu kuliah.
Aku ngambil jurusan desain grafis.
Cuma masalahnya habis itu aku nggak bisa kerja.
Karena ya nggak ada perusahaan yang mau terima orang penyakitan kayak aku.
Aku gak bermaksud ngomong kayak gitu tadi.
Gak apa-apa udah.
Yang penting sekarang aku mau bantuin kamu.
Untuk selesaiin.
Seenggaknya.
aku mau bantu kamu
Kamu deh.
aku mau bantu kamu
aku mau bantu kamu
Selesai.

Bisa nggak kamu bantu aku untuk cari tengkorak?
Bisa, tenang aja.
Kamu tuh harus bersyukur.
Kamu kenal sama aku.
Kamu deket sama aku.
Sampai mau nemenin kamu kerjain tugas.
emang sudah tumpang gw
kamu rupanya gelap balas
i banq kaga sih enger
yah cuman gue tanya makin lama kan
No.